Dan tiba-tiba disuruh untuk
Buka atasan underwear yang di atas.
Terus saya bingung.
Kayak oke, saya tetap nurut-nurut aja.
Karena kan saya sebagai finalis di sini.
Saya merasa tuh takut tertekan.
Takut masuk dalam penilaian kalau saya menolak.
Saya agak dibentak.
Karena saya sempat menolak.
Untuk membuka, oke, saya membuka.
Tiba-tiba disuruh untuk body checking.
Dan dicek kayak kaki saya kenapa.
Terus saya kekurangannya apa.
Tapi itu saya tidak difoto.
Tapi saya hanya dicatat saja.
And then setelah dibuka.
Atasnya tadi saya menutup lagi.
Dimarahin kalau saya ini.
Gimana sih kalau nanti
Akan dikirim ke luar negeri, kompetisi luar negeri.
Kalau di luar negeri nanti.
Kamu akan telanjang.
Di depan banyak orang.
So, kamu harus bangga dengan dirimu sendiri.
Harus embrace yourself.
Dan di situ saya jadi takut.
Lepas aja dan saya.
Mengikuti kegiatan body checking.